Tapi memang ya, walaupun tidak begitu populer di tanah air.
Nyatanya Indonesia punya potensi luar biasa dalam cabang olahraga dansa.
Musisi Agnez Mo dan juga Mendikbud Nadiem Makarim.
Abis-abisan bela dua pelajar ini atlet dance sports Indonesia.
Lantas kenapa harus ada nada kontra?
Di saat generasi muda justru menorehkan prestasi di lantai dansa.
Kita bahas hal ini bersama dengan Ronald Su,
Creative Director Tanah Air.
Hai Kak Puspa.
Hai, apa kabar?
Halo, baik sekali.
Kak. Apa kabar, Kak? Kabar baik.
Kita lagi ngomongin soal jiwa generasi muda di lantai dansa.
Dengan dua pelajar yang viral di lini masa ya.
Sebagai seorang creative director sekaligus sebagai dancer.
Saya ingin tahu tanggapan dari Karoro.
Soal perbincangan yang begitu besar di lini masa.
Mengenai dua pelajar ini.
Oke, terima kasih Kak Puspa.
Ini jadi interesting banget ya, menarik banget.
Kalau tadi dibilang kayak akan jadi muncul diskusi ini.
Dan menampilkan kayak potensi anak-anak muda tuh ternyata.
Jadi ke-reveal gitu ya.
Jadi ada sedikit terbuka bahwa ternyata genre dance juga bermacam-macam.
Terus juga ternyata sport ini tuh memang bukan skill yang sepertinya mudah gitu ya.
Karena dari segi skill maupun dari segi penampilan ini memang.
Sangat unik, tapi juga memang harus dipelajari.
Jadi diskusi seperti ini tuh jadi kayak lebih menarik.
Jadi akhirnya kita membicarakan mengenai genre tarian dan juga prestasi pastinya.
Akhirnya memunculkan ya, wah ternyata Indonesia punya nih potensi.
Tapi kalau kita lihat nih Kak Roro di lini masa, di Instagram contohnya.
Ada komentar miring yang menganggap bahwa dua pelajar ini dianggap merusak generasi muda.
Sentimen bahwa laki-laki.
Atau perempuan dengan hijab menari.
Ada sentimen negatifnya.
Padahal banyak banget dancer laki-laki di luar negeri yang sangat diapresiasi.
Kita tahu kemarin ada Stephen Twitch Boss, kemudian ada beberapa nama.
Kenapa sih masyarakat kita kayaknya masih menganggap sebelah mata profesi penari?
Pada gender atau identitas tertentu?
Betul, Kak Puspa.
Jadi itu yang benar-benar kita pengen coba angkat sih, karena diskusi ini juga jadi diskusi yang terbuka untuk.
Ternyata penari itu tuh selalu dijadikan warga kelas tiganya panggung gitu ya.
Kayak kurang apresiasi, kurang juga apa namanya, pengakuan untuk skill penari tersebut gitu.
Padahal skill seperti ini tuh memang sekali lagi memang sulit untuk dilakukan gitu.
Dan saya percaya setiap atlet pasti sudah punya do's and don'ts-nya.
Mereka udah pasti tahu exactly regulasinya seperti apa.
Nah, mereka ini tuh pasti sudah diajarkan kalau bagaimana harus berpakaian dan segala macam gitu sih. Itu.
Menurut saya memang kita sebagai dulu juga sempat juga aku ikut di salah satu olahraga yang sifatnya dance.
Juga di federasi juga memang ada beberapa regulasi-regulasi yang saya yakin mereka sebagai atlet profesional tuh.
Pasti tahu harus bagaimana berpakaian.
Terus juga bagaimana mereka melakukan tarian tersebut.
Berpengalaman sebagai penari dalam federasi, boleh diinformasikan ke kita mungkin Kak Roro.
Kemudian apa bedanya dengan jenis tarian lain yang kita ketahui? Baik.
Dan sport ini tuh kenapa dibilang sport?
Karena menggabungkan tarian yang sifatnya artistik gitu, tapi juga ada stamina-nya di situ, Kak Puspa.
Jadi itu menggabungkan tarian yang antara artistik, koreografi, terus juga skill individual.
Dan juga memang ada di situ lebih kepada stamina.
Sebenarnya dance sport sendiri ada banyak.
Tapi selain dance sport sendiri yang termasuk olahraga tuh kalau kita tahu di sekeliling kita tuh mungkin ada kayak cheerleading.
Even kayak break dance itu juga kita punya federasinya sebenarnya di Indonesia.
Cuman mungkin karena ada ini jadi kita bisa terbuka lebih luas lagi mengenai pengetahuan dance di Nusantara.
Dan juga sebenarnya kita sudah punya federasinya sih.
Nah, dua pelajar yang viral ini bahkan sudah mendapatkan medali emas.
Kita tahu ada kompetisinya tingkat daerah, tingkat provinsi.
Tingkat nasional, bahkan ada internasional di SEA Games juga sudah menjadi kategori yang diperlombakan.
Tapi kalau melihat klarifikasi dari sekolah tersebut, nyatanya anak ini adalah mendaftarkan diri secara mandiri begitu.
Kayak terdengar support dari sistem pendidikan kurang.
Bagaimana seharusnya sistem pendidikan ini bisa mendukung, mendorong atlet atlet muda khususnya di kategori dance sport ini bisa semakin melambung?
Namanya, membanggakan Indonesia.
Betul sih Kak Puspa.
Kalau aku lihat memang dance itu memang sebenarnya belum jadi favorit kali ya.
Jadi kayak mungkin dibandingkan atlet atau olahraga lain, dance tuh mungkin masih belum sejajar lah posisinya.
Tapi di sinilah kita jadi butuh dukungan.
Aku appreciate sekali Agnez Mo yang sebagai pelaku.
Aku tahu dia empower now generation.
Terus juga dari Kemendikbud juga udah mulai mengeluarkan statement-statement, itu juga menurut saya itu sangat baik sekali.
Jadi mungkin dance di Indonesia sendiri bisa lebih diapresiasi.
Karena selain kesempatan dan juga dukungan, itu kita benar-benar butuh banyak faktor lain.
Sih Kak Puspa, kayak pendanaan, kita juga butuh kurikulum dan juga karena ini sifatnya sport, kita mungkin lebih banyak pelatihan yang harus dilakukan gitu.
Dibandingkan dance yang sifatnya mungkin theatrical atau dramatical atau yang seperti itu.
Setuju, pelatihan, pendanaan untuk bisa memaksimalkan kemampuan anak-anak atau atlet-atlet muda Indonesia.
Kak Ronald, terima kasih banyak sudah bergabung bersama kami di CNN Indonesia Connected.
Terima kasih, Kak.